Pak, dalam beberapa hari ke depan ini ada rencana untuk bertemu Demokrat untuk membahas hal ini?
Kalau saya nggak ada.
Tidak bisa menjalin komunikasi lagi, Pak, dengan Demokrat atas tuntutan?
Komunikasi tetap harus bisa.
Kalaupun nggak di dunia, di akhirat.